Di musim libur Lebaran, Pelabuhan Merak, Banten terlihat lalu lalang pemudik yang baru saja kembali dari kampung halaman.
Sebelum melanjutkan perjalanan jauh, kita dapat melepas lelah sejenak di sekitar pelabuhan.
Di kawasan Pelabuhan Merak terdapat berbagai alternatif transit mudik untuk istirahat dengan pemandangan laut.
Salah satunya resto di pinggir pantai yang hanya berjarak sekitar 1 km dari pelabuhan.
Di sini kita dapat menikmati ragam menu seafood seperti ikan kue bakar, sop ikan, cumi goreng tepung, dan udang saus tiram hingga minum es kelapa muda.
Menu ini dibanderol 15 hingga 50 ribu rupiah.
Seperti inilah sensasi rileks melepas dahaga setelah perjalanan panjang.
Duduk santai sambil menikmati pemandangan pantai dan Pulau Merak kecil yang tepat berada di seberang resto.
Setelah menyeberang dari Sumatera ke Jawa, tepatnya di Pelabuhan Merak.
Nah, tempat ini bisa menjadi salah satu pilihan Anda.
Untuk melepas lelah ataupun untuk mengisi perut dengan pemandangan pantai langsung seperti ini. Sebelum nantinya melanjutkan perjalanan jauh ke rumah masing-masing.
Beberapa pemudik pun mampir ke sini untuk refreshing sejenak.
Salah satunya Ihsan, warga Serang yang pulang mudik dari Jambi.
Selain itu, ada pula keluarga yang membawa anaknya untuk berwisata.
Dari Jambi ke sini karena memang di wisata ini kan ramai ya.
Terus lagi kan asik.
Sini kan keramaiannya nggak terlalu padat.
Nggak kayak di seperti Anyer.
Tak jauh dari pelabuhan, berjarak sekitar 1 km, terdapat kafe di tepi laut.
Kafe ini mengusung konsep ngopi with a view yang kekinian.
Di mana kita bisa minum kopi sambil menikmati suasana sunset lengkap dengan pemandangan kapal feri.
Kopi yang dijual berkisar Rp20 hingga Rp35.000.
Wah, luar biasa.
Luar biasa animonya tuh dari Lebaran pertama.
Dari Lebaran pertama.
Itu lebih bludak dari hari ini.
Animo paling tinggi itu mulai dari siang sampai sore hari menjelang sunset.
Langit senja di pinggir laut langsung memang menjadi daya tarik tersendiri untuk berfoto.
Di sini kita bisa beristirahat sambil minum kopi agar bebas dari rasa kantuk di perjalanan pulang mudik.
Akhirnya mata saya udah melek lagi nih.
Udah minum kopi, apalagi sambil ditemani pemandangan laut yang indah dengan semilir angin-angin.
Udah segar gini berarti saya.
Sudah siap untuk melanjutkan perjalanan jauh saya kembali ke rumah masing-masing.
Dan ini juga bisa jadi salah satu pilihan Anda.